Sama sekali nggak pernah, Mas.
Ya kalau memang begitu.
Sebentar lagi kan Elsa akan dapat balasannya kan?
Insya Allah semuanya akan terbongkar nih.
Bukan karena itu, Mas.
Bukan karena itu.
Michi ngapain sih?
Bikin bete aja.
Duh, lama banget nih taksi.
Aku harus dapat informasi dari perempuan itu.
Dengan Mbak Catherine?
Yang terlahir susah.
Keadaan ndak punya.
Itu bukan salah kamu.
Semenjak si Gary wawancara si Kiki.
Kayaknya ngelamun mulu ya.
Kayaknya kebayang-bayang wajahnya si Kiki deh.
Emang udah waktunya buat kita comblangin mereka berdua.
Harus itu mah.
kalau mau ngorekh couple
itu bahan mana ya
Nggak jelas.
Aku kepikiran sama omongan Sumarno aja tentang Elsa.
Kalau beneran itu emang Elsa, Mas.
Apa jangan-jangan dulu Sumarno hilang itu karena Elsa?
Supaya dia tuh nggak memberi kesaksian.
Ternyata Elsa benar-benar mencari cara supaya aku tetap di dalam penjara, Mas.
Salahku apa ya?
Selama aku hidup, aku tuh gak pernah jahat sama Elsa.
Sama sekali nggak pernah, Mas.
Ya kalau memang begitu, sebentar lagi kan Elsa akan dapat balasannya kan?
Insya Allah semuanya akan terbongkar nih.
Bukan karena itu, Mas. Bukan karena itu.
Yang jadi korban ini bukan cuma aku doang.
Rena harus ngerasain ada di dalam penjara.
Karena aku hamil di dalam penjara, melahirkan dalam penjara.
Waktu untuk aku sama Rena.
Waktu di mana aku bisa.
Bisa ngeliat Rena tumbuh besar.
Waktu itu gak aku rasain dan Rena gak ngerasain.
Jadi kamu gak bersyukur dong ketemu saya?
Ya.
Udah kamu tenang ya.
Setelah semua yang terjadi.
Saya sangat yakin Elsa pasti akan dihukum sangat berat.
Tapi yang terpenting sekarang.
Kita harus amankan Sumarno.
itu urusan saya
Gak usah bayar, Mbak. Ini kesalahan saya.
Pak, saya juga gak setega itu kali.
Gak usah, Mbak.
Udah, ambil aja kembaliannya.
Terima kasih ya, Pak.
Mungkin ini kesempatan aku untuk dapat keterangan dari dia.
Sore, Mbak.
boleh sini pak
Bicara sebentar.
Saya tadi nggak sengaja dengar pembicaraan Mbak di kafe.
Dengan Angga dan juga Michelle.
Mbak sempat bilang kalau Mbak ketemu dengan Ibu Sarah.
Boleh saya tahu itu ketemu di mana?
Maaf, saya nggak minat bicara sama orang nggak kenal.
Saya mantan suaminya Andin yang Anda bicarakan tadi.
Sangat bermanfaat.

Kiki gak selfie sama Mas Randy.
Kiki kangen beneran deh sama Mas Randy. Halo Ayang Kiki. Nih, ada bakso buat Ayang Kiki.
Nggak ada angin, nggak ada hujan, ngapain kamu tiba-tiba bawain bakso? Mau modus ya? Udah nurut aja.
Sekarang Uya mau ambil lilinnya sebentar. Oke.
Sekarang Uya bisa candlelight dinner bareng Ayang Kiki di pekarangan rumah.
Pak Bos, walaupun cuma pakai lilin seribuan. Tapi satu hari nanti bakal di.
Restoran mewah kayak di film-film. Pegang. Waduh. Makan bakso sih makan bakso, tapi ngapain pakai lele-lele segala? Ntar.